Nah, itu memang seru ya, ada anak SMA mewakili nama Indonesia di kancah dunia, bahkan berhasil menang.
Nah, tapi ada juga dari dalam negeri yang punya cerita berprestasi juga ya, Prap.
Iya, ini jadi sekarang berita di mana-mana nih ya, yaitu Musa Izanardi Wijanarko.
Jadi seorang anak yang baru berusia 14 tahun lulus seleksi bersama masuk perguruan tinggi tahun 2017 kemarin.
Padahal selama ini Izan tidak pernah mengenyam sekolah formal. Itu yang jadi pertanyaannya.
Kok bisa?
Nah, ini Anda saksikan ini adalah sosok Izan.
Selama ini hanya belajar sendiri bersama dengan ibunya di rumah tanpa memanggil guru.
Jadi dulu ceritanya ia pernah belajar di TK ya saat akan menginjak usia 4 tahun.
Tapi saat itu orang tua Izan mengeluarkannya dari sekolah karena Izan tidak pernah mau belajar.
Nah, untuk bisa setara dengan SMA, Izan mengikuti ujian paket A, B, dan C.
Nah, umur 7 tahun, Izan sudah mulai mempelajari soal-soal fisika setingkat anak-anak SMP.
Waduh, 7 tahun itu kan baru masuk SD.
Oh, udah ada PlayStation bukan Nintendo.
Jangan dibuka di sini dong.
Di umur 8 tahun, Izan sudah berhasil memecahkan soal matematika kelas 3 SMA.
Bayangkan, bermodal ijazah paket C.
Izan akhirnya berhasil diterima.
Di Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam Institut Teknologi Bandung.
Itu di luar dari pintar.
Lebih dari pintar.
Disematkan untuk Izan.
Karena baru 14 tahun.
Dan kemudian juga tidak mengenyam pendidikan sekolah formal.
Di mana biasanya kan di sekolah formal ini kan diajarkan tentang banyak hal ya.
Untuk akhirnya bisa lolos dan diterima di perguruan tinggi negeri.
Tetapi ini tidak loh.
Begitu belajar sendiri bisa dibilang otodidak ya.
Dibimbing oleh ibunya.
Dan akhirnya diterima di ITB.
Nah, di studio telah hadir bersama kita.
Atau kita sebut Izan.
Bersama Ibunda Izan, Ibu Yanti Herawati.
Selamat pagi, Izan.
Selamat pagi, Ibu Yanti.
Selamat ya sudah masuk ke ITB.
Pertanyaan pertama saya.
Ini gampang aja.
Kok bisa, Bu?
Masuk ke ITB tapi nggak lewat sekolah formal.
Masih 14 tahun.
Lagi kan usianya.
Sedangkan masuk ke ITB kan susah juga gitu.
Banyak orang mau masuk ke situ.
Muncul namanya Mipa.
Kalau untuk ditanya kok bisa ya?
Mungkin ITB memberi kesempatan.
Jadi panitia SBMPTN memberi kesempatan.
Bagi anak-anak dengan bermodalkan ijazah kesetaraan.
Untuk mengikuti tes.
Sebenarnya kita agak sempat deg-degan juga ya.
Karena ada diisi dengan nomor induk.
Siswa itu isinya 0, 0.
Nggak seperti anak sekolah formal yang punya nomor induk.
Lalu ini sebenarnya catatannya tuh udah lama.
Karena keinginan Ijan tuh untuk kuliah cepat sebenarnya sejak dia umur 6 tahun.
Sejak umur 6 tahun.
Dia sudah bilang sama ibu.
Aku mau kuliah umur 12 tahun.
Saya pikir itu keinginan kanak-kanak aja.
Jadi nggak terlalu dianggap serius.
Tapi kelihatannya dia serius gitu.
Tahapan-tahapan belajar itu dia.
Saya sendiri sebenarnya waktu itu nggak tahu harus bagaimana ya.
Dengan sistem pendidikan Indonesia yang seperti ya ketat lah gitu ya.
Dengan aturan-aturan standar.
SD 6 tahun.
Terus SMP, SMA.
Kalau di sekolah formil kan ada akselerasi.
Nah, kalau dia kan tidak ada.
Nah, jadi ini perjuangannya ya lumayan juga.
Supaya kita bisa mewujudkan keinginannya.
Karena sebenarnya saya itu kadang-kadang bingung gitu.
Kalau kita mengajukan izin atau apa tuh kesannya orang tua.
Yang memaksa gitu ya.
Karena kita sih memperjuangkan.
Ini sebetulnya Izan sendiri yang mau nih?
Kenapa sih pengen cepat-cepat ya? Ibunya yang tertekan, Ibu yang tertekan.
Jadi sebenarnya pas umur 6 tahun itu kalau nggak salah maunya umur 9 tahun kuliah.
Aduh, malah keluar 9 lagi.
Alasannya iya betul.
Kenapa 9 tahun?
Umur 8 tuh.
Aku baru tahu pas matematika lagi seneng-senengnya.
Udah belajar integral pas itu.
Tahu nggak integral kamu masih inget nggak?
Saya berusaha untuk melupa-lupakan.
Karena itu susah.
Terus gimana, Zah? Apa ya? Ya.
Ibu bilang kamu harus ikut ujian paket kalau mau di Indonesia gitu.
Soalnya kan kalau UN itu buat sekolah formal.
Jadi oke paket gitu.
Tapi kan Kak Izan cuma bisa matematika gitu.
Sedangkan paket kan ada kalau dari paket A dulu ada IPS.
PKN gitu ya.
Ya, intinya ujian percepatannya sama lah ya dengan sekolah biasa. Dari 6 sampai 8.
Tahun itu cuma belajar matematika sama fisika.
Fisiknya juga rada lebih telat.
Itu yang ngajarin siapa?
Ini ibu ngajarinnya kayak gimana ya bisa cepat begini?
Oh, bisa sih, Bu?
Anak saya mau diajarin sama ibu boleh nggak?
Cara pengajarannya tuh gimana sama Ibu?
Gini, Ijan itu kan anak yang sangat luar biasa aktif ya.
Jadi waktu tes 6 tahunan sekian itu ada juga dia dapat.
Diobservasi sebagai hiperaktif dan lain-lain. Nah,
Karena memang sulit untuk diam.
Sedangkan belajar itu kan mau nggak mau diam sebentar lah ya.
Nah, saya akal-akalin gitu.
Jadi itu bisa ada kertas, pinjam aja satu kertas.
Kan dia lari-lari terus.
Nah, setiap dia menghampiri saya bilangnya gini.
Ini segi empat gitu.
Lari lagi dia gitu.
Ini segitiga gitu.
Inilah saya ubah.
Kita dulu bilangnya bujur sangkar.
Nah, setiap dia lewat saya.
Selalu dengan benda-benda yang konkret awalnya.
Jadi kayak gini.
Ini bentuknya balok.
Nanti tiap lemari lukisan itu saya coba.
Lama-lama baru tuh mulai sistematis.
Setelah dia lari-lari saya samperin.
Lari-lari saya samperin gitu.
Saya kejar-kejar jadinya.
Harus dari sisi orang tuanya juga ya.
Nanti kita akan coba bahas lagi.
Lebih panjang lagi kan soal ini semua.
Termasuk saya juga mau kasih tantangan untuk Izan.
Soal matematik untuk Prabu juga.
Jangan sama saya dong.
Kan sesama itu.
Alma maternya. Anyway, sebentar.
Sudah pernah tes IQ belum sih?
Pernah waktu masih kecil gitu ya.
Berapa itu waktu itu?
Paling terakhir yang waktu umur.
Kemarin sih waktu dia mau tes sih ada gitu ya.
Tapi yang saya kasih patokan ya di atas 140-an.

Setiap mau ambil jenjang paket.
Dan dia lebih cepat dari jatah 3 tahun itu.
SMP ke SMA itu harus ada syaratnya.
Panjang pasti ya.
Kita akan banyak tanya untuk Ibu Yanti dan juga Izan.
Oke, masih bersama kami di Good Morning.
Nah, sekarang kita masih ngobrol-ngobrol ya.
Dengan Izan dan juga dengan Ibu Yanti.
Ibunda dari Iza.
Nah, tapi sebelum ngobrol-ngobrol dengan Izan dan Ibu Yanti,
Di belakang kita sudah ada soal matematika, Mas Niken.
Masih ingat dong ya.
Karena hari ini saya mau kasih tantangan langsung.
Untuk Izan satu.
Prabu satu.
Aduh, ini ngerjain sekali nih Daniar nih.
Kan teknik kan?
izan nanti akan mengikuti
Juga, bedanya saya udah tua.
Kalau Izan baru suka.
Ya nggak apa-apa lah.
Masih refresh kan.

Izan bisa mengerjakan soal ini belakang kira-kira berapa lama?
Kalau saya kasih waktu 1 menit cukup lah ya.
Setengahnya, Prap.
Oke, tunggu, tunggu, tunggu.
jangan mulai dulu
Oke ya.
Ya nggak sih?
Saya tunggu dulu.
Saya mau tunggu Izan dulu.
Tulisannya ya gitu.
Boleh deh yang ulang tahun deh.
kalau abd nya berapa
Berapa?
Kalau saya Oh, sengaja ya, sengaja. Iya.
Jadi ini jawabannya 105 derajat gitu ya.
Ini jawabannya Prabu.
Coba tunjukin dulu. Tunjukin dulu.
Kalau ini yang ditanyakan sudut ABD.
Kalau Izan karena deg-degan kan.
Kalau Izan X-nya.
Tapi sebenarnya udah ini sih.
Itu apa namanya, pertanyaan kayak gitu tuh jebakan-jebakan sebenarnya.
dan soal soalnya ini keluar gak sih kemarin di sbm
Dan ini jadi salah satu favorit juga.
Itu oke deh, Izan.
Mau ada kesan-kesan untuk Iza?
Kenapa sih nggak ikut sekolah formal aja sama teman-teman?
Kan banyak teman-teman juga di sana.
Jadi pas kecil tuh didiagnosa dokter sama psikolog gitu ya dibilang autis, Asperger.
Nggak hafal, pokoknya banyak gitu.
Jadi terus dokter tuh nyaranin antara sekolah luar negeri.
Kan karena hiperaktif juga gitu, gak bisa duduk diem di kelas gitu.
Antara sekolah luar negeri atau homeschooling.
Ya, sekolah luar negeri kan mahal-mahal banget gitu lah ya.
Yaudah, jadi ibu milihnya homeschooling.
Dengan bantuan ibu, tidak ada guru tambahan lagi di rumah berarti.
Tapi masih main games nggak?
Masih main nggak?
Kita bisa belajar ya.
Izan, terakhir cita-citanya mau jadi apa sih setelah nanti lulus dari ITB?
Yang pasti sih jadi ilmuwan, tapi nah itu ilmuwan apanya itu belum tahu.
Nanti kalau jadi ilmuwan kasih kabar saya.
Saya undang lagi ke Good Morning ya, kita wawancara lagi di sini.
Mudah-mudahan cepat ya.
Targetnya berapa tahun?
Aku pengen nyoba fast track tapi nggak tahu juga.
Emang tahu fast track itu? Semuanya.
Udah ya, update ya.
Harus cepat gitu ya.
Jadi Izan dan Ibu Yanti ini adalah dua sosok yang bisa menginspirasi kita semua ya.
Apalagi untuk anak seluruh Indonesia yang mungkin untuk tahun ini agak sedih karena
Masuk SBMPTN, tapi tentu ada banyak kesempatan untuk semua belajar.
Terus begitu kan orang tuanya juga saling memotivasi untuk mendapatkan target itu ya.
Dari Ibu Yanti kita bisa belajar tentang cinta seorang ibu ya, ketika sejak kecil masih apa.
Namanya didiagnosa macam-macam.
Tapi tentunya keyakinan dari ibu yang bisa membuat Izan sampai seperti ini.
Semoga sukses Izan dan Ibu Yanti.
Terima kasih banyak sudah hadir di Good Morning dan berbagi bersama pemirsa di Indonesia.
Dan usai jeda, Good Morning akan kembali dengan One Minute Tips untuk Anda.
Jadi jangan ke mana-mana.